Inilah rekaman CCTV saat perampok menyatroni minimarket di Jalan Desa Jatake,
Kecamatan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa malam.
Tiga pelaku yang diduga membawa senjata tajam ini langsung menyekap tiga karyawan.
Yang saat itu sedang berjaga dan mengunci mereka di lantai 2 minimarket.
Tak berselang lama, aksi perampokan ini diketahui warga saat salah satu karyawan minimarket.
Yang disekap di lantai 2 berteriak meminta tolong.
Polisi yang datang ke lokasi kejadian langsung mengepung minimarket.
Dan melepaskan beberapa kali tembakan peringatan ke udara agar para pelaku menyerah.
Sejumlah warga yang berada di lokasi kejadian panik berlarian saat diminta polisi.
Untuk menjauh dari minimarket karena pelaku diduga membawa senjata api.
Tidak ada korban jiwa maupun luka karena ketiga karyawan minimarket selamat.
Kita yang disekap 3 orang.
Udah keluar semua?
Kondisi alhamdulillah nggak kenapa-napa, Pak.
Pelaku berapa orang pelaku?
Usai menyelamatkan karyawan minimarket, polisi yang melakukan penyisiran di dalam minimarket.
Tidak menemukan pelaku perampokan.
Diduga tiga pelaku perampokan melarikan diri saat polisi datang ke lokasi kejadian.
Pelaku ya, 3 orang, 2 menggunakan senjata.
Satu senjata diduga senjata api yang sempat ditodongkan kepada salah satu karyawan, yaitu kasir.
Kemudian satu.
Menggunakan senjata tajam pisau.
Akibat kejadian ini, ya, pihak Alfamart menderita kerugian uang sebanyak 70 juta.
Kombes Pol Endra Zulpan menambahkan, kasus ini kini sedang dalam penanganan polisi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.